Sementara itu, Komisi Nasional Hak Asasi Manusia mendatangi Kementerian Koordinator Bidang Politik Hukum dan Keamanan Jakarta Pusat pada Jumat pagi.
Komnas HAM menyampaikan laporan terkait dugaan kriminalisasi ulama alumni 212.
Pertemuan ini dihadiri oleh Kapolri, perwakilan Badan Intelijen Negara, perwakilan Kejaksaan Agung, Dirjen Kementerian Hukum dan HAM, serta Sesmenko Polhukam.
Komisioner Komnas HAM Natalius Piegae mengatakan ada 20 kasus pelanggaran HAM yang dilaporkan ke Komnas HAM, termasuk kasus Rizik Sihab, Muhammad Al-Khatat, dan beberapa aktivis 212 lainnya.
Dalam pertemuan ini, Komnas HAM meminta Presiden segera mengambil alih permasalahan ini agar tidak terjadi kegaduhan nasional.
Rekomendasi Komnas HAM ini menurut Natalius Pigai bukan merupakan bentuk intervensi hukum.
Tidak ada intervensi hukum.
Namanya juga menyelesaikan secara atas permintaan Komnas HAM.
Jadi tidak ada intervensi hukum ya, tapi ini atas permintaan Komnas HAM, Komnas HAM melakukan mediasi, juga keinginan menyelesaikan juga berasal dari mereka-mereka yang diduga korban.
Jadi tidak ada sama sekali intervensi. Hukum kan tetap kita hormati.